Perayaan Tahun Baru Imlek yang jatuh pada tanggal 16 Februari.
Mendatangkan berkah bagi perajin kue keranjang.
Di Desa Banjaragung, Kabupaten Mojokerto.
Dalam sehari rata-rata pesanan bisa mencapai 100 biji.
Omset yang diraup pun dari membuat kue khas Imlek ini pun mencapai puluhan juta rupiah.
Perayaan Imlek membawa berkah bagi Atik Susianawati Elisa.
Warga Desa Banjaragung, Kecamatan Puri, Kabupaten Mojokerto.
Atik yang merupakan satu-satunya pembuat kue keranjang di Mojokerto kebanjiran pesanan.
Kue keranjang merupakan kue khas perayaan Imlek.
Yang selain dinikmati juga dipakai sebagai pelengkap persembahyangan warga Tionghoa.
Menjelang perayaan Tahun Baru Imlek, Atik dan karyawannya harus bekerja ekstra.
Pasalnya sejak sepekan sebelum Imlek, pesanan membludak.
Dalam sehari, rata-rata.
Tik harus membuat 100 buah kue keranjang dengan menghabiskan ketan dan gula hingga 5 kuintal.
Keuntungan yang didapat Atik pun hingga 20 juta rupiah.
Pesanan kue keranjang buatan ibu dua anak ini paling banyak datang dari kota Surabaya dan kota Malang.
Ramainya pesanan kue keranjang ini Imlek kurang berapa hari?
Biasanya kurang satu minggu dari Imlek.
Pesanan sampai berapa?
Untuk per hari biasanya rata-rata 100 biji.
Ini dikirim ke mana?
Biasanya dikirim ke Surabaya.
Atik membuat kue keranjang hanya menjelang Imlek saja.
Keahlian Atik membuat kue keranjang didapat dari neneknya yang mewariskan usaha ini secara turun-temurun.
Atik sendiri merupakan generasi ketiga di keluarganya yang menekuni bisnis kue keranjang ini.